Sebenarnya gimana Pak, isi hati Pak Anies ketika keputusan ini publik ingin tahu?
Happy kah atau bagaimana? Bisa dijelaskan kepada kami, Pak.
Kalau bagi saya tidak ada bedanya.
Karena bagi saya yang penting adalah apa yang menjadi tantangan di Jakarta bisa kita selesaikan sama-sama.
Karena dengan atau tanpa ada ibu kota di Jakarta, tidak ada pengaruhnya terhadap apa yang harus dikerjakan.
Dengan ibu kota di Jakarta, kita tetap harus membangun transportasi umum.
Kita tetap harus menyiapkan pembangunan perumahan.
Ada ibu kota atau tidak itu tetap sama.
Jadi sebenarnya itu keputusan pemerintah pusat.
Tapi bagi kami di Jakarta sama saja, semua tantangan tetap ada di sini.
Jadi satu hal yang saya rasa perlu digarisbawahi.
Dengan pindahnya pemerintahan, pusat pemerintahan ke tempat lain.
Bukan berarti masalah di sini otomatis selesai.
Apalagi kalau kita bicara transportasi.
Karena jumlah kendaraan pribadi yang berada di jalan raya itu mayoritas adalah untuk kegiatan rumah tangga, kegiatan bisnis.
Baru nomor 3 adalah kegiatan pemerintahan.
Jadi kalau pemerintah pusat tidak di sini lagi, ya.
Jalanan yang kita miliki.
Seperti sekarang ini.
Masih tetap punya tantangan.
Jika kendaraan umum tidak menjadi tempat untuk orang berpindah.
Jadi buat saya,
Kami di Jakarta.
Tetap akan jalankan agenda.
Kemarin juga dengan Bapak Presiden.
Pada saat beliau mengumumkan hari Senin.
Beliau pun menggarisbawahi.
Butir dari pengumuman itu.
Selain bicara mengenai rencana pemindahan pusat pemerintahan.
Beliau juga menyampaikan bahwa rencana Pemprov DKI melakukan urban regeneration.
Tetap akan didukung oleh pemerintah pusat.
Jadi kita akan jalan terus.
Maksudnya apa tuh, Pak?
Rencana rencana strategis Jakarta, urban regeneration dan hal hal lainnya.
Itu tetap akan didukung dan disupport oleh pemerintah pusat.
Bisa digambarkan Pak, seperti apa supportnya dan bagaimana rencananya?
Saat ini saya sedang berada di halte bis di Jalan Jenderal Sudirman.
Anda lihat di sini.
Ini adalah tanda-tanda baru yang kita gunakan.
Untuk masyarakat menggunakan lebih baik kendaraan umum.
Jadi salah satu program yang kita sedang lakukan sekarang ini adalah.
Membangun kendaraan umum massal.
Supaya lebih banyak lagi penduduk di Jakarta.
Yang berpindah dari kendaraan pribadi ke kendaraan umum.
Alhamdulillah sejauh ini angkanya sudah positif.
Jadi kalau dilihat tahun 2017.
Itu ada 145 juta orang naik kendaraan umum.
Kita lalu 2018 mulai program Jaklingko.
Di mana dengan satu kartu.
Masyarakat bisa pindah dari satu moda ke moda yang lainnya.
Tanpa ada tambahan biaya.
Dalam satu tahun meningkat 40 juta menjadi 185 juta.
Dan tahun ini diproyeksikan akan naik menjadi tambah 60 juta.
Jadi dalam 2 tahun saja.
Dari 145 diproyeksikan menjadi 245 juta orang pakai kendaraan umum.
Ini contoh bentuk program kita.
Dan itu artinya kita harus menambah armada bis.
Kita menambah armada angkutan mikro.
Kita memperpanjang jalur MRT.
Memperpanjang jalur LRT.
Dan terintegrasi semuanya.
Itulah contoh program yang kita lakukan.
Untuk membuat Jakarta menjadi kota yang lebih nyaman.
Apakah dengan pindahnya ibu kota
Ini rencana-rencana bagus itu bisa lanjut.
Atau tersuspend di tengah jalan gitu Pak Anies?
Punya dampak nggak, Pak?
Insya Allah jalan terus.
Jalan terus. Kita akan jadikan Jakarta sebagai kota yang modern.
Kota yang maju.
Tapi juga kota yang menghargai nilai-nilai tradisi kita.
Jadi ada akar budayanya.
Ada peradabannya Indonesia.
Tapi dalam tata caranya, pengelolaannya modern.
Dan kita insya Allah dengan Jakarta sebagai kota kegiatan bisnis.
Maka perekonomian di sini bergerak maju.
Otomatis kalau perekonomian bergerak.
Pajak juga meningkat.
Dan artinya kita bisa melakukan banyak sekali program pembangunan di sini.
Jadi kalau Anda lihat di sini.
Anda datang ke halte-halte ini akan merasakan.
Seperti kalau Anda menggunakan halte-halte di kota modern maju lainnya.
Di mana informasi transportasi itu lengkap.
Ini semua akan kita lakukan.
Dengan atau tanpa Jakarta berstatus sebagai pusat pemerintahan.
Jadi kegiatan perekonomian di sini masih akan berjalan terus.
Kantor CNN masih tetap di sekitar Mampang sana.
Yang paling Anda masih berproduksi di sini.
Yang paling terasa apa sih, Pak Anies? Artinya sebenarnya ketika kita ngomong pindah itu.
Jangan membayangkan kemudian bulan depan hilang Jakarta.
Atau penduduknya pindah.
Jadi ini prosesnya akan panjang.
Kemudian masyarakat pun di sini akan mendapatkan peluang-peluang baru.
Makanya kemarin saya katakan.
Sebagian dari gedung-gedung pemerintah pusat yang tidak lagi dipakai.
Tentu bisa dipakai untuk perkantoran lagi.
Bisa dibangun perkantoran oleh swasta.
Tapi saya juga mengusulkan.
Agar sebagian dibangun dari
Taman kota.
Sehingga masyarakat di kota metropolitan ini.
Akan punya ruang terbuka hijau lebih banyak.
Taman-taman lebih banyak.
Bukankah itu ciri sebuah kota modern?
Di mana ada kegiatan bisnis.
Ada kegiatan komersial.
Tapi juga ada keramahan pada lingkungan.
Jadi kita percaya bahwa berkembangnya Jakarta selama hampir 500 tahun ini.
Dan selama 74 tahun sesudah kemerdekaan.
Tempat ini tumbuh pesat.
Sebagai pusat kegiatan ekonomi.
Itu tidak akan berubah.
Dan ini akan berpotensi membesar.
Bila nantinya kantor-kantor yang semula pemerintah.
Dipakai menjadi dunia usaha.
Jakarta tetap menjadi pintu gerbang perekonomian Indonesia.
Pak Anies, tadi kan kalau kita bayangkan kan.
Meskipun kata Pak Anies memang tidak terlalu banyak perbedaannya.
Tapi kan tentu saja ada hijrah besar besaran gitu Pak.
Paling tidak pusat pemerintahan di Jakarta.
Mungkin parlemennya juga pindah.
Tadi kata Pak Anies ada banyak RTH RTH baru.
Jakarta akan lebih hijau.
Titik-titik mana saja yang akan banyak berubah?
Jika nanti memang sudah betul-betul pindah semua ke Kalimantan, Pak Anies.
Sebentar, nomor satu, kita juga belum dengar undang-undangnya soal pindah. Ya.
Kemudian yang kedua, kita juga belum mendengar fase perpindahannya.
Jadi saya bukan yang mengelola perpindahan ini.
Karena itu tidak pantas bagi saya.
Untuk menceritakan nanti prosesnya seperti apa.
Itu diceritakan oleh dikelola pemerintah pusat.
Tapi kalau saya akan attitude-nya begini.
Saya melihat ini sebagai peluang.
Maka peluang untuk
Pariwisata luar biasa besar.
Seperti apa tuh Pak Anies? Luar biasa.
Yang bisa kita bayangkan seperti apa, Pak?
Peluang pariwisata misalnya.
Misalnya, kalau kunjungan ke Istana Merdeka.
Nantinya bisa menjadi tempat tujuan wisata.
Itu bisa ribuan orang datang tiap hari.
Seperti kalau Anda datang ke
Anda datang ke London.
Itu semua bisa dilihat.
Sebagai peninggalan raja-raja zaman dulu.
Dan ini langsung menjadi.
Sebuah tempat tujuan wisata.
Semuanya bisa terbuka.
Karena tidak ada lagi masalah security. Oke.
Hari ini kan tidak.
Merdeka Utara ditutup.
Karena di sana adalah arena menjadi.
Tapi kalau itu semua sudah terbuka.
Maka bayangkan Monas, Merdeka Utara.
Lalu di situ ada gedung Mahkamah Agung.
Ada Perpustakaan Nasional.
Ada galeri nasional.
Ini benar-benar menjadi sebuah
Seperti ketika dirancang awal dulu.
Jadi peluang pada pariwisata.
Mendadak luar biasa besar.
Jadi kota ini.
Berisi lebih dari 10 juta orang.
Yang 10 juta ini mayoritas adalah
Cirinya pendatang itu adalah optimis.
Mau kerja keras.
Mau mencari sesuatu yang lebih baik.
Karena itulah mereka datang ke kota ini.
Jadi, kalau di kota ini terjadi perubahan.
Maka mereka pun akan menangkap.
Perubahan ini sebagai kesempatan.
Jadi bukan sebagai kedukaan.
Artinya ada peluang-peluang usaha baru.
Yang sebelumnya tidak ada.
Attitude-nya di sini adalah.
Kami di Jakarta akan.
Mentaati apa yang menjadi keputusan pemerintah pusat.
Kami di Jakarta akan.
Mengambil semua peluang.
Yang muncul akibat keputusan itu.
Dan kita akan teruskan.
Semua rencana pembangunan di Jakarta.
Sehingga Jakarta menjadi sebuah
Pusat kegiatan perekonomian.
Kontribusi ekonomi nasional tinggi.
Bagian dari perekonomian global.
Dan kita tetap.
Menjadi ibu kota ASEAN.
Karena ibu kota ASEAN adalah di Jakarta.
Bahkan baru sebulan yang lalu.
Kantor pusatnya, gedung baru.
Diresmikan oleh Bapak Presiden.
Akan terus terjadi di Jakarta ini.
Jadi saya melihat.
Keputusan ini akan ada.
Hikmah yang besar bagi Jakarta.
Kita lihat saja nanti perkembangannya.
Karena ini belum diputuskan bersama dengan DPR.
Kita tunggu nanti kita.
Siap untuk antisipasi.
Termasuk bebannya Pak, dalam pernyataannya.
Presiden kan mengatakan bahwa Jakarta.
Nampaknya sudah kelebihan beban Jakarta dan Jawa.
Makanya kemudian dipindahkan.
Kalimantan Timur. Secara otomatis.
Dengan pindahnya ini memang nanti.
Masih beberapa tahun yang lagi kalau memang jadi.
Pak Anies itu akan otomatis.
Mengurangi beban yang selama ini Anda pikul.
Berat itu nggak, Pak Anies?
Bebannya di sini besar, tapi belum tentu.
Besar karena memang jumlah penduduknya besar.
Jadi bisa diukur itu.
Dan ketika kita
Semua wilayah dibangun.
Tapi harus diingat bahwa.
Tidak berarti mengecil.
Tidak kemudian mengecil kawasan Surabaya.
Surabaya tetap tumbuh.
Jakarta tetap tumbuh, Medan tetap tumbuh.
Makassar tetap tumbuh.
Tapi ada lebih banyak lagi.
Jadi jangan dibayangkan.
Ada di sini.
Misalnya ke pusat pemerintahan.
Yang baru, lalu di Jakarta.
Akan kosong, tidak.
Akan datang lagi 180 ribu yang lain.
Dengan usaha yang
Berbeda dengan malah kegiatan.
Kegiatan bisnis utamanya.
Yang itu artinya.
Penyerapan tenaga kerja.
Peningkatan pendapatan pajak.
Jadi dinamis sekali.
Kalau di dalam itu ada istilah begini.
Ini adalah keseimbangan yang dinamis.
Terjadi perubahan akan ketemu.
Mengenai status politik, Pak.
Keistimewaan politik Jakarta gitu, Pak.
Apakah ada perubahan signifikan, Pak?
Misalnya dalam hal pilkada.
Dalam hal status keistimewaan.
Hal-hal yang lain. Mungkin Anda bisa jelaskan kepada publik Jakarta, Pak.
Kekhususan DKI Jakarta.
Diproses sekarang.
Jadi dan kekhususan itu.
Sebagai sebuah kota.
Di dalam teritorinya Jakarta.
Ada 10 juta, 3 penduduk.
Di Jakarta ini adalah tempat 13.
Sungai masuk ke dalam kota.
Kawasan selatan Jakarta.
Pengaturan mengenai transportasi.
Itu tidak bisa hanya dibatasi.
Dengan teritorial Jakarta saja.
Akan ada revisi undang-undang.
Yang diperlukan untuk
Mengelola lingkungan hidup.
Kemudian masalah perumahan dan lain-lain.
Itu akan diatur di situ.
Ketika kita bicara tentang
Maka sebagai sebuah kota.
Yang perlu mengatur.
Lingkungannya itu tetap ada.
Pembahasannya sedang berlangsung.
Dan nanti kita tunggu.
Karena apakah nanti
Dewan Perwakilan Rakyat.
Akan dibahas sebagai dua undang-undang.
Atau sebagai satu undang-undang.
Kita akan lihat. Tapi
Memang pembahasan itu.
Jadi sebetulnya secara
Tidak banyak berbeda.
Karena yang harus dikelola ya kotanya sama.
Dan kewenangan itu diperlukan untuk
Mengelola kota yang besar seperti ini.
Yang kita bayangkan kalau soal.
Politik itu Pak ya, kan ada pilkada.
Kemudian kalau kita lihat.
Wali kota dan bupati di bawah.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Memang dipilih oleh gubernur gitu selama ini.
Hal-hal yang seperti itu.
Yang kita alami bertahun-tahun sejak.
Reformasi itu apakah akan berubah?
Atau seperti apa Pak Anies dalam
Rancangan yang tengah dibahas oleh.
Pemprov DKI Jakarta mungkin dengan DPRD.
Dan juga dengan Kementerian Dalam Negeri, Pak.
Kalau yang menyangkut pengelolaan di dalam.
Jakarta sejauh ini masih sama.
Masih sama, Pak, ya. Dan ke depannya kita.
Akan tetap pilkadanya tetap.
Di gubernur dan tidak masuk.
Ke wilayah-wilayah yang bawah gitu Pak ya?
Ya, sejauh ini masih begitu.
Pak Anies, kami mendengar bahwa.
Apa namanya, Kementerian Dalam Negeri sendiri.
Sudah menerima usulan.
Rancangan Anda nih Pak terkait dengan perubahan.
Revisi Undang-Undang Daerah Khusus.
Ibu Kota Jakarta. Apa hal-hal prinsipil
Yang mau Anda exercise, Anda.
Atau antibiotik tambahan, Pak, dengan
Undang-undang baru ini dengan kebutuhan.
Jakarta di era seperti sekarang.
Nah, ini bukan.
Bukan saya. Karena ini.
Undang-undang ini bukan untuk saya.
Undang-undang ini sudah diproses.
Selama 4 hampir 5.
Tahun terakhir. Jadi bukan barang.
Pengaturannya lebih banyak pada pengaturan.
Soal lingkungan hidup.
Yang punya kaitan dengan wilayah sekitarnya.
Lebih baik lagi.
Fasilitas-fasilitas untuk masyarakat.
Karena bagi masyarakat.
Di sini batas.
Kota itu tidak kemudian.
Saya beri contoh. Kita
Membangun jalur MRT.
Berhenti sampai di Lebak Bulus.
Batasnya Jakarta di situ.
Padahal yang harus naik MRT itu.
Bukan hanya orang yang berada.
Di dalam batas kota Jakarta.
Itu bisa diperpanjang sampai
Nanti barat timur juga begitu.
Di sebelah timur tersambung dengan Bekasi.
Sebelah barat tersambung.
Dengan Kota Tangerang.
Nah, saat ini.
Kalau kita membangun sesuatu.
Berhenti di Jakarta.
Tidak bisa memfasilitasi keluar.
Kalau kita tidak bisa membangun
Sampai keluar, konsekuensinya.
Warga yang masuk ke Jakarta.
Menggunakan kendaraan pribadi.
Karena kendaraan umumnya tidak menjangkau.
Sampai keluar. Ini contoh saja.
Kewenangan ini bukan kewenangan.
Saya mengusahakan, bukan.
Sebuah rancangan yang
Sudah diproses oleh para pakar.
Beberapa tahun terakhir.
Sudah pada fase pembahasan.
Kementerian Dalam Negeri.
Terus nanti akan dibahas dengan DPR. Jadi.
Dengan kewenangan itu.
Harapannya pembangunan di Jakarta.
Dan sekitarnya bisa lebih terintegrasi.
Jadi bukan serta merta karena.
Mau pindah ibu kota, kemudian ada rancangan.
Undang-undang baru ini. Jadi memang sudah memakan proses.
Waktu yang agak panjang gitu, Pak Anies ya.
Baik, Pak Anies, kita tidak hanya berdua saja.
Berdialog di sini.
Bukan kita tidak hanya berdua saja, ada teman-teman mahasiswa.
Yang juga penasaran Pak, ini kebanyakan mereka.
Punya KTP Jakarta jadi menikmati.
Fasilitas fasilitas subsidi juga dari Jakarta.
Ada teman-teman yang mau bertanya?
Oke, kamu dulu silakan.
Boleh nanya apa saja asal jangan nama-nama ikan ya.
Baik Pak, selamat malam.
Biasa dipanggil Dika dari Universitas.
Ya Pak, pertanyaan saya.
Apakah Kota Jakarta
Akan tetap menjadi trending.
Atau pusat perhatian.
Setelah melepas statusnya.
Status ibu kotanya gitu, Pak.
Karena yang kita lihat gitu ya Pak.
dari tahun dua ribu tujuh belas
Ada tahun yang panas ya.
Bagi Jakarta dengan.
Perpolitikan nasionalnya. Oke. Begitu Pak, terima kasih.
Tepuk tangan untuk Dika dong.
Pertanyaannya. Pak Anies.
Jakarta akan tetap seksi.
Akan tetap jadi primadona nggak?
Pak Anies perhatian politik.
Macam-macam gitu Pak Anies. Seperti waktu kemarin.
Pilkada ramai sekali. Apakah akan tetap
Sustain jadi primadona seperti itu?
Dalam bayangan Anda nanti ke depan, Pak Anies?
Peristiwa kecil jadi besar.
Karena semua media ada di sini.
Semua media. CNN kantor.
Pusatnya di Jakarta, semua media kantornya di sini.
Jadi peristiwa lokal.
Di Jakarta yang kalau di tempat
Lain tidak masuk TV. Kalau di Jakarta.
Masuk TV, masuk berita.
Ke semua rumah tangga.
Di sini ada.
Di tepi jalan saja itu akan.
Bisa menjadi berita di sebuah TV.
Kalau kita bicara tentang pembahasan.
Masih di Jakarta, ya ini masih.
Terus ramai dibicarakan. Jadi.
Yang mayoritas bercakap.
Di media sosial itu bukan PNS.
Coba aja Anda cek.
Yang banyak ngobrol di
Adalah di dunia.
Dan swastanya masih tetap di sini.
Jadi percakapan media sosial.
Kalau kita lihat.
Konektivitas. Jakarta ini hampir
Semua orang punya.
Dan ketersambungan ada di sini.
Ini bukan memindahkan.
Seluruh penghuni Jakarta.
Ke tempat baru.
Ini adalah pusat pemerintahannya. Baik.
Saja yang pindah, tapi yang lainnya.
Masih di sini. Oke.
Baik, Pak, seperti kalau makan.
Di warteg lauknya harus dua, penanyanya.
Juga harus dua, Pak Anies. Jadi satu lagi ada yang mau nanya nih.
Dari mana? Perkenalkan.
Nama saya Cok Denero Panjaitan.
Dipanggil Cop dari Universitas.
Indonesia. Saya mau
Nanya, belakangan ini.
Kota Bekasi akan berencana.
Bergabung dengan DKI Jakarta.
Yang nantinya akan menjadi Jakarta.
Tenggara. Nah, sebagai
Gubernur, sebagai Bapak Gubernur.
Pemprov DKI Jakarta mengenai
Wacana tersebut? Terima kasih.
Oke, tepuk tangan untuk Cok dong. Mudah-mudahan ini.
Bukan pertanyaan titipan dari Wali Kota Bekasi.
Ini Pak Anies ya. Gimana Pak Anies?
Ya, saya memang benar.
Kita mendengar tentang wacana.
Jakarta Tenggara, ada juga wacana.
Dan itu semua.
Nanti tentu akan diatur dalam undang-undang yang
Teritori karena pembagian.
Itu kewenangannya dari pemerintah pusat.
Jadi tapi bagi kami di Jakarta.
Seperti saya sampaikan tadi.
Negara itu bisa.
Memfasilitasi warga negara.
Jangan sampai batas-batas.
Membuat pelayanan pada warga.
Kan tidak boleh batas kota.
Berarti kualitas aspalnya.
Beda, kualitas jalannya.
Beda, kendaraan umumnya.
Justru kita harus mencari cara untuk
Bisa memastikan bahwa.
Baik yang secara resmi.
Berada di kota Jakarta.
Kota-kota yang berdampingan.
Dengan Jakarta, baik itu.
Kota Bekasi, Kota Depok.
Itu semua adalah kawasan-kawasan.
Nah, ini semua.
Yang nantinya ketika kita
Undang-undang akan diatur.
Di situ, kita serahkan saja ke sana.
Ingin mengajak kepada seluruh warga untuk terlibat.
Jadi termasuk seluruh
Sekelilingnya. Tadi saya lupa menyebut.
Mas, ini semua yang Anda lihat di sini.
Bukan hanya pemerintah.
Ini forum diskusi transportasi Jakarta.
Mereka punya ide, kita.
Adopsi. Nah, bayangkan.
Kalau Jakarta punya jangkauan.
Ada, terus kemudian.
Kolaborasi dengan masyarakat.
Sebut sebagai tantangan-tantangan.
Hari ini bisa kita selesaikan sama-sama.
Baik, Pak Anies.
Terakhir sekali Pak, 30 detik dari Anda.
Untuk mengakhiri dialog kita pada malam hari ini.
Yakinkan kami, Pak, bahwa.
Bahwa semua tetap berjalan dengan lancar.
Bahkan kita bisa melompat.
Mungkin lebih tinggi dibanding sebelumnya.
Yakinkan kita warga Jakarta yang tengah menonton.
Anda di tempat baru yang impresif ini, Pak?
Jakarta adalah pintu global.
Ke Indonesia. Dan di sinilah.
Pintu masuknya dunia.
Dan juga gerbang.
Bagi Indonesia untuk masuk ke
Dunia global sebagai pusat.
Kita akan punya peluang untuk
Tumbuh lebih besar lagi.
Kesempatan itu ada.
Dan kita berharap.
Apa yang nanti diputuskan.
Menjadi peluang bagi kita.
Anda sebut, saya bisa sebut saja.
Untuk pembangunan di Jakarta.
Kantor-kantor baru, taman-taman baru.
Terfasilitasi untuk semua.
Bangunan perumahan untuk semua.
Itu semua akan bisa berjalan.
Nah, bagi kami di Jakarta,
Yang penting adalah.
Untuk bekerja bersama dengan pemerintah.
Dan bagi pemerintah pusat.
Komitmen itu sudah disampaikan.
Bapak Presiden sendiri menyebutkan.
Bahwa dukungan untuk
DKI atau nanti namanya.
Untuk Jakarta, untuk membangun.
Tetap jalan terus.
Terima kasih banyak Pak Anies Baswedan atas perbincangannya.
Paling tidak membuat kita tenang.
Dan menjawab kegelisahan dari.
Rakyat nih Pak, rakyat-rakyat yang menonton Bapak.
Seperti juga Rocky Gerung tadi juga bilang gitu, Pak.
Rocky Gerung tadi bilang gini.
Jangan sampai juga memori.
Indah masa lalu Jakarta.
Setelah dipindahkan ke Kalimantan Timur.
Jadi hilang semua gara-gara pindah ibu kota.
Enggak, Pak ya?
Kitanya juga membantu untuk framing yang positif.
Seperti tadi saya.
Anda tunjukkan foto-foto itu.
Harusnya video. Kalau video lebih objektif.
Karena video akan tergambar tuh.
Suasana dari detik ke detik. Tapi kalau hanya
Potongan-potongan nanti memberikan frame yang aneh.
Yang kesannya terbalik.
Nah, itu juga dengan peristiwa ini.
Peristiwa tentang perubahan ibu kota itu.
Harus kita lihat secara lengkap.
Tentang jumlah PNS yang pergi.
Seakan-akan Jakarta jadi kosong.
Padahal Jakarta ada 10 juta.
Lebih penduduknya Jakarta saja.
Jakarta dengan sekeliling.
Ada 28 sampai 30 juta.
Bukan hanya tinggal di wilayah Provinsi Jakarta.
Tapi sebagian ada di sekeliling Jakarta.
Jadi dari 30 juta.
Orang yang tinggal di
Maka jumlah yang nanti akan
Pindah sebagai pegawai.
Pemerintah pusat tidak terlalu banyak.
Sesungguhnya. Baik. Jadi insya Allah.